Inilah Tanjakan Cai di Desa Sukajadi, Kecamatan Wado, Sumedang.
Jalur ini adalah jalur alternatif Garut Sumedang.
Yang terletak di sekitar Gunung Cakrabuana.
Tanjakan Cai membentang sejauh 2 km.
Sebetulnya kondisi jalan Tanjakan Cai ini cukup baik.
Nyaris tidak ada bagian jalan yang berlubang.
Namun medan yang menanjak menurun.
Serta berliku-liku membuat kawasan ini rawan kecelakaan.
Potensi kerawanan terjadinya kecelakaan di Tanjakan Cai ini.
Juga diperparah dengan di sebelah kanannya.
Merupakan jurang yang memiliki kedalaman yang cukup tinggi.
Sementara sisi kiri saya ini merupakan tebing.
Yang memiliki potensi adanya longsor.
Belum lagi pada malam hari di wilayah ini penerangan pun cukup minim.
Tidak ada yang tahu kenapa tanjakan ini dinamakan Cae.
Warga sekitar pun tidak tahu.
Namun menurut penuturan warga,
Sudah sering terjadi kecelakaan lalu lintas di kawasan ini.
Saya menghimbau buat pengguna jalan lebih berhati-hatilah.
Karena daerah sini memang banyak terjadinya kecelakaan.
Ya, sekitar pinggir kanan saya masih banyak jurang yang curam.
Terus sebelah kiri juga banyak pohon-pohon tebing yang bisa mengakibatkan longsor.
Memang dari sini rawan kecelakaan.
Udah beberapa kali kecelakaan seperti Maju Jaya.
Nah, sekarang yang pariwisata.
Kepala desa setempat Dede Suhendar membenarkan keterangan warga.
Kecelakaan yang terjadi pada 10 Maret 2020.
Bukan yang pertama terjadi di Tanjakan Cae.
Ia mencatat sedikitnya ada tiga kecelakaan lain di sini.
Dalam beberapa tahun belakangan.
Kemarin yang bus pariwisata bukan kecelakaan yang pertama.
Tapi mungkin itu kecelakaan yang paling banyak memakan korban ya. Ini mulai.
Dari 2012 ada kecelakaan bus Maju Jaya jurusan Tasik Cikampek.
Yang memakan 9 korban.
Dan terus ada truk pengangkut udang sama pengangkut singkong.
Tapi untuk udang dan singkong itu tidak ada korban jiwa.
Menurut dosen Teknik Sipil Institut Teknologi Bandung, Sony Wibowo,
Tanjakan Cai merupakan jalur peninggalan zaman Hindia Belanda.
Dengan ciri jalan yang sempit.
Menanjak, menurun, dan berliku.
Jalur seperti ini memang memiliki resiko kecelakaan yang tinggi.
Sony menilai ada sejumlah hal yang perlu dievaluasi dan diperhatikan.
Salah satunya adalah soal rambu-rambu lalu lintas.
Kabarnya penerangan sudah ada di sana.
Oke ya, mungkin perlu ditambah lagi penerangan, rambu.
Dan juga ya tadi ya, jangan terlalu memaksakan gitu.
Kalau misalnya masyarakat ingin lewat di situ.
Usahakan jangan terlalu memaksakan karena memang medannya bukan medan.
Yang mudah gitu.
Saya nggak tahu kondisi cuaca pada saat kejadian kecelakaan ya seperti itu.
Tapi biasanya ya pada kondisi-kondisi kalau lihat dari bentuk truknya.
Bentuk bisnya terbalik, kemudian korban yang terjadi.
Itu lebih banyak diperkirakan karena memang salah satu faktornya adalah.
Supir tidak familiar dengan daerah.
Sony menyarankan pengendara menghindari jalur ini.
Jika tidak menguasai medan jalan.
Untuk memperkecil potensi kecelakaan,
Memilih jalur lain lebih baik.
Sekalipun itu berarti harus memutar lebih jauh.